Pemerintah menargetkan peraturan terkait transaksi perdagangan melalui sistem elektronik terbit pada Oktober 2000.
Dan memenuhi standar nasional Indonesia atau SNI.
Selain itu, peraturan pemerintah ini akan mengatur secara rinci barang yang akan dijual melalui perdagangan yang menggunakan sarana elektronik.
Baik berupa benda berwujud maupun tidak berwujud.
Peraturan ini diharapkan agar produk lokal bisa berkembang dan mampu bersaing dengan produk impor yang diperdagangkan di marketplace. Merchant pada marketplace ini pada tahun 2017 yang tersebar di